Ya, kita kembali ke Bandara Internasional Soekarno-Hatta.
Bahwa saat ini tim nasional usia 16 yang diasuh oleh Fahri Husaini telah tiba di Bandara Internasional Soekarno-Hatta.
Usai menjalani turnamen Genesis di Jepang.
Langsung kita akan bergabung ke Soekarno-Hatta International Airport menanti kedatangan tim usia 16.
Oke, di sini kita sudah lihat bersama.
Menpora sedang mengalungkan bunga kepada pelatih Fahri Husaini yang juga mantan kapten tim nasional senior Indonesia.
Yang juga diikuti oleh beberapa pemain yang juga dikalungkan atau dikalungi bunga oleh Menpora nampaknya itu.
Oh, bukan.
Kami koreksi, bukan Menpora yang mengalungkan bunga.
Tapi saat ini tim nasional U16 yang berhasil menjuarai turnamen Genesis setelah.
Ya, Marco Zorza dari PSSI yang mengalungkan bunga nampaknya.
Dan memberikan bunga kepada.
Ini saat ini diberikan bunga kepada pelatih tim U16.
Indonesia Fahri Husaini yang kalau kita ingat merupakan mantan kapten tim nasional Indonesia pada dekade 90-an akhir.
Kalau kita ketahui bahwa tim nasional Indonesia U16 sendiri berhasil menjuarai turnamen Genesis 2018.
Itu setelah pada partai final mereka itu menaklukkan Vietnam U16 dengan skor yang cukup tipis.
Di Jepang ya.
Pada hari Senin yang
Lalu pertandingan kedua tim kalau kita melihat atau membaca banyak sekali reviewnya.
Berlangsung cukup ketat di mana jual beli serangan antara tim nasional Indonesia U16 dengan tim nasional Vietnam U16.
Berlangsung sangat ketat.
Nah, ini dia kita lihat Menpora Imam Nahrawi sudah hadir.
Di tengah-tengah tim dan juga ofisial tim nasional U16.
Kami masih memperbaiki kondisi komunikasi.
Kami ke Bandara Internasional Soekarno-Hatta.
Tapi memang tim nasional Indonesia U16 ini berhasil meraih gelar turnamen Genesis 2018 setelah menang atas Vietnam 1-0 di laga final.
Menghadapi Vietnam di partai final, tim nasional Indonesia U16 kesulitan mencetak gol di babak pertama.
Tim asuhan Fahri Husaini itu akhirnya berhasil memastikan gelar juara setelah striker Randy Juliansyah mencetak gol tunggal kemenangan tim nasional.
Dikutip dari cnnindonesia.
Dari empat laga yang dijalani di turnamen Genesis 2018, tim nasional Indonesia U16 berhasil mencetak 14 gol.
Dan hanya kebobolan satu gol. Ini juga dengan angka yang fantastis ketika menang melawan Filipina.
Kemenangan di turnamen Genesis tahun ini menjadi modal berharga bagi tim nasional Indonesia U16 menjelang tampil di Piala Asia U16.
Yang akan digelar di Malaysia.
Pada September hingga Oktober mendatang.
Tentu saja tidak hanya menjadi ajang pemanasan di mana melatih kebersamaan, melatih teknik.
Tapi juga menjadi modal kuat semangat bahwa tim nasional Indonesia bisa berlaga dan juga bisa memberikan kontribusi positif.
Di Piala Asia U16 yang akan digelar di Malaysia pada September mendatang.
Kita akan kembali ke Bandara Internasional Soekarno-Hatta di Terminal.
Tiga nampaknya untuk menanti apa saja selebrasi penyambutan tim nasional U16 di sana.
Ini banyak sekali warga masyarakat, ada Sekjen PSSI juga, kemudian ada Menpora.
Ini satu persatu timnas Garuda Muda yang menjadi harapan bangsa.
Karena memang kalau kita melihat meskipun Indonesia negara bola, mayoritas penduduknya.
Suka sekali dengan olahraga sepak bola.
Namun selama beberapa tahun terakhir memang kita paceklik prestasi.
Mungkin terakhir, apa namanya, piala terakhir yang sangat bergengsi yang kita raih ketika menjuarai SEA Games Filipina di dekade 90-an.
Ini dia juga menjadi penting sekali peran sepak bola, terutama jika ada.
Keluarga Indonesia atau tim nasional Indonesia, baik senior ataupun yang junior seperti timnas U16 ini menjuarai sepak bola.
Atau turnamen sepak bola internasional tentu menjadi sebuah oase dari pacekliknya prestasi olahraga Indonesia.
Terutama di bidang sepak bola.
Karena kita ketahui mudah-mudahan sepak bola ini olahraga yang menjadi olahraga pemersatu.
Olahraga yang disukai mayoritas masyarakat Indonesia.
Ini bisa menjadi sebuah pemersatu ya, alat pemersatu di tengah panasnya suhu politik di tahun politik 2018 dan 2019.
Kita masih melihat menanti selebrasi tim nasional Indonesia U16 yang baru tiba.
Ini ada Menpora dan juga official, ada manajer tim, ada juga pemain-pemain, ada kapten, ada sekjen PSSI di situ.
Kita lihat mudah-mudahan ini menjadi pemicu semangat.
Bahwa Indonesia.
Ternyata bisa berbuat sesuatu dan menjuarai turnamen.
Karena memang kita menjadi salah satu negara yang harusnya ditakuti melihat lebih dari 260 juta penduduk Indonesia.
Yang harusnya tentu saja kita bisa mencetak atau membentuk kesebelasan tim nasional yang juga unggul.
Kalau boleh saya sedikit review, Indonesia sendiri berhasil menjuarai turnamen Genesis tahun ini setelah di partai final.
Vietnam U16 dengan skor tipis 1-0 di Kirishima Yamazakura Miyazaki Prefectural Comprehensive Sport Park Pitch 1 di Jepang pada Senin 12 Maret yang lalu.
Pertandingan kedua tim berlangsung ketat.
Di babak pertama Indonesia gagal mencetak gol ke gawang Vietnam dan juga pertarungan sangat ketat.
Meskipun Indonesia dalam pertandingan sebelumnya.
Berhasil menang cukup telak 7-1 melawan Filipina dan satu gol itulah yang kemudian menghancurkan.
Bukan menghancurkan, maksud saya menodai rekor clean sheet yang dipunyai oleh tim nasional Indonesia.
Nah, siapa yang menjadi pahlawan pencetak gol di partai final melawan Vietnam U16 itu?
Indonesia sendiri berhasil memecahkan kebuntuan.
Pertandingan yang sangat ketat dan skor draw atau 0-0 di babak pertama lewat gol penalti Randy Juliansyah di menit ke-60.
Dan di sisa waktu yang ada, Vietnam sendiri ternyata gagal mengejar ketertinggalan mereka.
Kendati hanya kebobolan satu gol dari gol penalti yang dilesakkan oleh Randy Juliansyah.
Dengan demikian ini menjadi gelar kedua tim nasional Indonesia U16.

dan di sisa waktu yang ada vietnam sendiri ternyata gagal mengejar ketertinggalan mereka
pertandingan yang sangat ketat dan skor draw dari pahlawan indonesia

semoga setelah ini bisa mempersiapkan diri di kompetisi di turnamen nfc dua ribu delapan belas di malaysia
Wawancaranya. Selamat, selamat. Semoga setelah ini bisa mempersiapkan diri di kompetisi di turnamen AFC 2018 ya di Malaysia. Dan setelah itu lolos, kita pasti masuk ke Piala Dunia.
Ya, itu tadi pernyataan dari Menpora yang cukup singkat.
Tentu saja ini menjadi sebuah prestasi yang membanggakan.
Juara Piala Genesis menjadi salah satu titik loncat yang paling baik untuk menuju Piala Asia U16 yang akan digelar di Malaysia pada Agustus, September, Oktober.
Kalau tidak salah pada tahun ini, mudah-mudahan ini menjadi pelecut semangat.
Dan tentu saja ini kalau kita bisa masuk Piala Asia dan kita bisa berbuat sesuatu, ini menjadi titik tolak juga untuk bisa berlaga di Piala Dunia U17.
Yang akan digelar beberapa waktu.
Mudah-mudahan ini menjadi pelecut semangat dan ini menjadi tonggak titik balik prestasi tim Garuda Muda di pentas-pentas internasional.